Dan melakukan pengaruh-pengaruh, melakukan hal-hal yang mungkin berpengaruh negatif pada remaja-remaja ini gitu.
Plus infrastruktur dasarnya dan gedung-gedung kementerian.
Yang terjadi akibat adanya penumpukan kristal asam urat.
Nyaris 10.000 kendaraan roda 4 yang parkir sembarangan.
Begitu nanti di kawasan Cirebon kursi tersebut dipergunakan oleh penumpang lainnya yang berangkat dari kawasan Stasiun Cirebon menuju ke kawasan Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Kemudian tadi Anda katakan Amerika sendiri akan menaikkan suku bunga.
Membantu berolahraga ringan, dan terus mendampingi.
Dan sekaligus juga membawa perbaikan dalam kehidupan kita.
Kita juga menghadirkan narasumber-narasumber di studio Katadata di Jakarta kira-kira.